Jelang pelantikan gubernur dan wakil gubernur DKI,
Pasangan terpilih Anies Baswedan Sandiaga melakukan fitting pakaian.
Serta pemotretan Kamis pagi.
Pakaian ini nantinya akan dikenakan saat pelantikan pada 16 Oktober mendatang.
Bertempat di rumah tim sinkronisasi Anies Sandiaga, Jakarta Selatan.
Sandiaga Uno terlebih dulu melakukan fitting baju dan pemotretan.
Setelah itu dilanjutkan Anies Baswedan.
Selain seragam untuk pelantikan,
Pasangan terpilih ini juga disediakan pakaian dinas sehari-hari.
Dan Batik Korpri.
Mulai dari bahan hingga penjahit telah disediakan oleh protokoler.
Dan merupakan langganan Pemprov DKI Jakarta.
Dan saya mengikuti semuanya disiapkan oleh protokol dari Pemda.
Dari mulai penjahitnya, bahannya, prosesnya.
Kita ikuti semuanya sesuai dengan aturan yang sudah ada.
Dan saya ketika pertama kali saya datang.
Saya tanya, Pak Hendra sudah, namanya Pak Hendra.
Udah berapa lama jahit?
Saya sejak Gubernur Cokro Pranolo, Pak.
Wih, kita baru masuk SD udah jadi penjahit di sini.
Jadi kita ikuti prosesnya, alhamdulillah ini adalah hari terakhir, hari.
Bukan hari terakhir, hari apa sih istilahnya itu.
Pengecekan fitting ya, fitting dan juga pemotretan.